Gini Bu, kenapa udah mulai belanja sekarang? Kosong, nggak banyak, terlalu banyak orang. Uangnya masih ada gitu kan, belum habis ya. Nggak, nanti.
Materi ini diberikan oleh Pamong dari BPIP.
Pak Suan Halim itu sangat rindu dengan kehadiran sebuah wadah Tionghoa.
Itu aja sih kalau dari gua tambahannya, Sen.
Ketika diserahkan itu ada surat kesehatan, ada KTP.
Untuk mencegah terjadinya infeksi berat atau sepsis pada anak,
Cuma memang suka beda, Ji.
Yang punya akses internet, yang tahu K-pop di luar media mainstream.
Ya mungkin kalau dari gue.
Karena sudah ada putusan Mahkamah Konstitusinya yang mengatakan bahwa.
Lama-kelamaan, Lim Bok Sing mengikuti jejak Mbah Sun dengan memproduksi bakpia mulai 19.
Ya udah kalau gitu, kita gas yuk icip-icip.
Nah, dalam konteks yang lain, tentunya itu menguntungkan bagi Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria.
Dia baru first year di Amrik dan gue tanya waktu itu, waktu kemarin.
Memiliki banyak catatan-catatan dan berdampak ke permainan. Kita lihat misalnya kayak waktu
Menjaga asa Prawira di setiap gamenya. Karena ya IBL di tahun ini ya yang sangat.
Yang penting kita duduk berdampingan menikmati sajian yang tersedia.
Tentu akan pede-pede saja gitu ya kalau ambang batasnya naik.
Karena kita kan nggak tahu masing-masing kemampuan kognitif ya.
Karena yang biasanya ditawarkan dengan premi yang masih sesuai dengan kemampuan.
Tapi ya kita lihat nanti di seasonnya seperti apa. Tapi selama sejauh ini di apa namanya di.
Nah, di acara tanggal 18 nanti juga akan ada salah satu sesi atau segmen.
Harus tetap berhati-hati dan cerdas dalam membeli saham-saham unggulan dengan track record yang baik.
Demikian tadi pendengar, rangkuman terkait tinjauan yang akan dilakukan oleh pemerintah federal.
Kalau Promise asal-usulnya kurang tahu sih mama aku.
Seinget gue tuh 5 deh. 5 ya.
Dan keputusan mereka mengambil pemain asing.
Di MK itu kalau dibaca putusan 89 ya, 2023 kemarin.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bisa membawa Finlandia lebih jauh sih.
Penanganan banjir yang selama ini dilakukan merupakan penanganan hilir.
Di Jakarta aja cari terminal tengah kota nggak ada lagi.
Gua rasa harus konsisten ya setiap pemainnya terutama.
Mikirnya kalau pemain asing mendingan gue cari pemain yang masih prime.
Tapi dalam diskusi-diskusi sebelumnya, Bang, semalam kan juga.
Trigger mereka untuk di awal musim ini.
Ada nama Bima Perkasa Jogja dan juga ada yang tim baru lah ya bahasa.
Kalau misalnya amin lancar gitu ya.
Siapa pun yang melakukan pergerakan tanpa bola.
Prawira di sebelum jeda kompetisi.
Ya, gue sejujurnya masih.
Merata untuk semua. Oke.
Sisi offense apalagi dari ini ya.
Nah, gini. Kita ini contoh ya.
Kami pun juga melihat bahwa sejumlah toko akhirnya tutup maupun juga gulung tikar.
Tapi kalau menurut gue tadi ya pasti selain Big Four itu.
Setiap kategori udah ada di Instagram IBL, bisa dicek aja.
Saat ini KNKT mengambil data-data faktual aja.
Jadi memang tidak bisa diprediksi.
Kalau lu jadi center atau pemain gede.
Next kita bahas Prawira lawan Dewa United yang bisa dibilang Ya. best matchup ya di seri kemarin ya.
Mengintegrasikan itu, kita kan juga berbicara mengenai kolaborasi.
Karena China kalau nggak salah sih lengkap juga ada sih.
Pinter juga nih Jeremy sama Coach Coro kalau gue lihat ya.
Seperti bagian kepalanya, bagian kakinya, bagian buntutnya, bagian jeroannya.
Nanti mungkin Lebaran di tanggal 9 atau 10.
Fee kita kan, jadi ya memang lumayan mahal sih, tapi ya daripada pergi ke luar negerinya langsung.
terima kasih banyak pak
Setelah lokasinya di pinggiran itu nggak ada akses angkutan umumnya.
Cuma yang sekarang ada di otak gue tuh cuma satu nama doang sih.
Ya. Dewa dengan Ramon Galloway dan di
Jangan lupa buang sampah pada tempatnya.
Jadi saya bilang rumah sakit ini sebab apa pun nggak akan pernah cukup.
Ini akan menjadi faktor pembeda menurut gue pribadi.
Masuk di sana. Terus ada Patrick Nicholas juga yang.
Cuma ya kalau misalnya mau yang channel luar yang.
Sebuah kendaraan senilai 70 juta rupiah.
Intinya di sini adalah merasa tertantang ibu bapak kami yang belum baca dengan melihat temannya yang tadinya sudah membaca.
Waktu itu juga kita perlu ingat juga bahwa PJ masih diperkuat salah satu pemain asing.
Atau misalnya kalau dapilnya diperkecil, mereka merasa percaya diri.
Untuk momentum gitu menurut gue sih pas banget.